Kita ke informasi lain, merayakan ulang tahun pertamanya sebagai dealer resmi Harley Davidson di Indonesia.
Anak Elang resmi meluncurkan model terbaru Harley Davidson 2000.
Dari 22 unit yang sudah tiba di Indonesia, 11 unit di antaranya sudah laku terjual.
Peluncuran model terbaru Harley Davidson 2018 ini bertepatan dengan ulang tahun pertama anak elang Davidson of Jakarta.
Yang merupakan dealer resmi Harley Davidson terbesar di Indonesia.
Bertempat di gerai Anak Elang di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Jajaran motor tersebut ditampilkan di depan ratusan orang yang berasal dari sekitar 50 komunitas Harley Davidson Indonesia.
Dari 12 varian yang diluncurkan, 8 di antaranya merupakan varian baru dengan model Softail.
Motor ini dibekali mesin paling mutakhir untuk Harley, yakni Milwaukee 8 107 dan 140.
Mesin ini diklaim paling bertenaga untuk Harley dan mampu meminimalisir getaran.
Selain itu, sistem water cooler paling canggih untuk pendingin mesin juga disematkan dalam model baru ini.
Sehingga moge asal Amerika ini mampu beradaptasi maksimal dengan iklim tropis seperti Indonesia.
Sistem tenaganya juga sudah naik.
Ada yang satu tingkat, ada yang malah dua tingkat.
Terus juga dari sistem remnya juga sudah sangat akurat.
Karena kalau kita pegang rem depan saja, rem belakang juga sudah ada berakselerasi.
Jadi satu tombol untuk dua depan dan belakang.
Dari 12 varian yang diluncurkan, ada 22 unit motor yang sudah dipasarkan di gerai Anak Elang.
Pada hari pertama launching, 11 unit motor sudah terjual.
Salah satunya adalah model khusus ulang tahun Harley ke-115 model Street Glide yang hanya diproduksi 1.800 unit di seluruh dunia dengan bandrol sekitar 1,9 miliar rupiah.
Pemasaran melalui komunitas menjadi kunci penjualan Harley Davidson.
Meski harga yang sampai ke Indonesia naik sekitar 3 hingga
Empat kali lipat harga asli setelah dikenakan berbagai
Pajak. Tadi disampaikan tentang harga.
Pastinya harus ada profit.
Pastinya ada.
Buat negara. Namun komunitas berharap sebetulnya.
Kita bayangkan jual 10, pajak.
Tiga. Kadang jual.

Banyak mana? Meski harganya tinggi,
menghidupkan perusahaan depan dan to hitam
Penggemarnya. Jajaran koleksi motor.
Kini sudah dapat Anda lihat di gerai.
Anak Elang, Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Reza Ramadan, Jakarta.